Di media sosial beredar surat permintaan tunjangan hari raya.
Surat permintaan dilakukan pihak desa dan kecamatan yang ada di Karawang, Jawa Barat.
Permintaan jatah THR ini bermodus proposal sumbangan.
Pihak desa membantah hal ini dan Bupati Karawang berjanji akan menindak kepala desa jika terbukti bersalah.
Surat permintaan tunjangan Hari Raya Idul Fitri oleh Kepala Desa dan Camat di Karawang, Jawa Barat.
Menjadi viral di media sosial.
Dalam surat tersebut, pihak desa dan kecamatan meminta jatah THR kepada pengusaha di Karawang.
Sudah seminggu surat tersebut menjadi viral di media sosial.
Menurut Kasih Tantrip Desa Blendung, desanya sejak tahun 2015.
Sudah tidak mengeluarkan surat permohonan tunjangan hari raya.
Menurutnya peredaran surat tersebut merupakan ulah pengusaha.
Yang iseng menggugah ke media sosial dengan mengubah tahun surat.
Kebenarannya itu kan tahun-tahun dulu ada contrengan dirubah tahun.

Itu pun bukan memohon, itu ditaruh di meja. Tahu kapan itu?
Jadi singkok itu material anak buahnya iseng-iseng. Oh, berarti Dia dipoto.
Kirim di Facebook gitu, Pak?
Iya, saya tahu langsung meluncur, langsung telusuri.
Ternyata ya ada orangnya. Ya orangnya disebut tidak mengerti juga.
Bukan ahli politik, ya ditanya langsung mengakui.
Sementara Bupati Karawang melarang keras aksi pungli oleh desa maupun kecamatan.
Menurutnya, desa yang ada kawasan industri di wilayahnya tidak melakukan hal tersebut.
Jadi harapan saya itu tidak terjadi lagi.
Karena tentunya kemarin tim Saber Pungli pun telah berkomunikasi dengan saya terkait masalah itu.
Karena itu masuk dalam pungli.
Jadi harapan saya teguran ini mudah-mudahan cukup bisa menekan, merepresif ya.
Tindakan-tindakan mereka itu nggak untuk meminta-minta pengusaha untuk.
Karena tentunya sebenarnya kan ya nggak perlu dengan cara seperti
Tuh, betul nggak?
Adapun Asosiasi Perangkat Desa Seluruh Indonesia APDESI
Akan melakukan peringatan hingga pemanggilan jika ada aparat desa yang meminta THR ke pengusaha.
Jadi kalau yang sifatnya insidental meminta kepada pengusaha sudah jelas.
Kapolri sudah melarang, Kapolres melarang.
Saya berharap teman-teman di bawah harus patuh kepada aturan yang memang hari ini sudah disosialisasikan.
Kalau misalkan ada oknum itu, tindakan dari APDESI sendiri gimana?
Akan menegur, mengirim surat kepada kepala desanya.
Kalau memang kepala desanya mengeluarkan edaran langsung kita panggil.
Hingga kini, Abdesi, pemerintah Kabupaten Karawang bersama tim Saber Pungli terus melakukan koordinasi.
Agar hal tersebut tidak terulang.
Mereka juga berjanji menindak tegas aparat yang melakukan pungli.